Terima kasih, Raden.
Kita harus segera memberikan penawarnya kepada mereka.
Kita berbagi tugas.
Raka dan Yunda yang memberikan obat penawarnya.
Aku akan menghadap Kanda Prabu.
Istighfar aman, sadar aman.
Keluar.
ketika dia menang mudah
bayar.
Insya Allah.
Domba uing. Emang naon atuh?

Mana?
Aduh.
aduh aku takut
aduh aku takut
Kamu aman?
Adik kamu.
Aman.
Hampura, Man. Saya teh nggak mau menyakiti kamu.
Atuh.
Tolong, jangan beritahu Kakanda Prabu, aku mohon.
Rai, kita bisa bicara dengan baik-baik.
Jika memang benar putriku yang bersalah.
Aku siap.
Menjalankan hukumannya.
Akhirnya, dengan cara ini.
Aku yakin bisa memaksa Kanda Prabu mencabut hukuman pada Surawisesa.
Atau paling tidak, hukuman putraku bisa diringankan.
Aku tidak akan luluh pada air matamu.

Nasibmu. Kini kau harus mendekam di dalam penjara sendirian. Ini hukuman.

Kepalanya. Cepat suruh dia.
Membawa semua pasukan.
Ingin memandikan Siliwangi.
Dengan darah pasukannya sendiri.

Aku bersumpah akan memenggal kepalamu dengan tanganku sendiri dan mengarak keliling Galuh.

Lepasin atuh, Aman. Oh, si Aman mah. Kamu mana mah aman tapi.
Aman ya mah.

Biarkan aku masuk. Aku harus segera bertemu dengan Gusti Prabu Siliwangi.
Gusti Prabu tidak bisa ketemu dengan orang sembarangan.
Keadaan kami sangat darurat.
Benar, aku harus segera bertemu. Aku adalah putri Raja Galuh.
Tunjukkan rencana kalian.
Kami tidak sempat membawanya.
Biarkan kami masuk, tolonglah.
Dia tidak berbohong.